Kau yang di sana terpisah jarak waktu.
Aku di sini merindukan bayangmu.
Mungkin kita harus bisa menahan gejolak.
Setiap saat, setiap waktu, ku ingat dirimu.
Setiap saat, setiap waktu, ku ingin berjumpa.
Kau yang terindah hadir dalam mimpiku.
Dan kini bertemu dalam jalinan kisah.
Mungkin kita bukan cinta.
Aku tak peduli, tapi kita manusia.
Ku ingin berjumpa.
Ku ingin bercinta.
Walau ku pendam gejolak.
Namun asmara tetap ada.
Karena kau yang terindah.
Tak mungkin memuaskan segalanya.
Setiap waktu. Wow.
Ingat dirimu.
Setiap saat, setiap waktu.
Ku ingin berjumpa.
Setiap saat, setiap waktu.
Setiap saat, setiap waktu.
Ku ingin di.
setiap saat setiap waktu
ku ingin berbicara
Lagu Kawean.
Dari karya-karyanya nih, apa yang berubah nih? Ada gak sih pergeseran?
Karena kan tadi wartawannya aja udah beda, penikmatnya juga pasti udah beda dong.
Sebenarnya sih Java Jive itu karakternya tidak berubah ya.
Dari pertama kali kita memang ada signature-nya sendiri gitu.
Dan mungkin itu juga yang membuat kita masih diingat sama orang.
Selain memang kitanya sendiri di dalam konsolidasinya bagus.
Kita bisa bertahan 24 tahun tanpa ganti-ganti personil gitu.
Jadi ya itu mungkin jadi yang spesial.
Yang cuma permasalahannya di sini attachment kita dengan pendengar musik Indonesia saja.
Kadang-kadang terputus kalau memang kita tidak sering muncul di media televisi gitu.
Jadi dianggapnya kita itu vakum.
Padahal secara off air tuh kita masih harus ada segmen yang masih suka ngundang kita gitu ya.
Itu juga entah kenapa ya.
Mungkin karena kita juga tidak ditunjang dengan produk yang continuity setiap tahun gitu.
Paling sekitar 3 tahun bikin, 4.
Tahun bikin. Nah, itu juga mungkin suatu handicap juga buat kita.
Karena memang ada skala prioritas di dalam hidup pada usia-usia kemarin itu untuk menstabilkan dulu.
Nah, mungkin setelah tahun depan nih kita bakal 25 tahun bersama.
Ya itu kalau istilah Dhani resurrection.
Sebenarnya kita terlahir kembali.
Mungkin spiritnya kayak bangun pagi kayak gini untuk promosi itu kembali lagi seperti dulu gitu.
Kalau kemarin-kemarin sih, hah, pagi.
Nah, untuk apa
Namanya untuk kembali berkiprah di musik Indonesia.
Membuat connected sama orang-orang kids zaman now lah.
Kira-kira perubahan apa yang akan dilakukan oleh Java Jive sendiri?
Java Jive dikenal kayak seperti barusan.
Kau yang di sana.
Atau inikah gerangan cinta.
Permataku kau.
Lagu-lagunya relatif yang slow, mellow gitu ya.
Sekarang kita dengan semangat baru ini kita juga itu kepikiran.
Yang harus kita tampilkan.
Bahwa oh kita ternyata masih ada semangat.
Kita ingin menyampaikan musik Indonesia itu punya koleksi yang bagus.
Nah, untuk menyampaikan itu ke pendengar sekarang gitu yang.
Dan kita ingin memperlebar pendengarnya ya.
Jadi kita pilih lagu yang Sulit kayaknya kita membuat lagu upbeat gitu ya. Upbeat.
Bukan sulit juga, tapi yang lagu upbeat yang bisa dengan cepat disukai gitu ya.
Itu kita perlu waktu lagi.
Nah, jadi kita me remake lagu yang kemarin-kemarin yang sudah di launching gitu.
Sama pemusik-pemusik terdahulu.
Nah, nanti kita juga akan dengarkan bersama kan lagu Dansa Dansa.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Menghiasi kisah manusia.
Hingga tiada satu kata yang bisa ku ucapkan.
Ya, masih bersama Good Morning.
Dan tentu saja masih bersama Java Jive.
Bagi Anda yang generasi 90-an pasti besar.
Bersama dengan lagu-lagu yang sempat hits di
Hal itu bersama dengan Java Jive tentunya.
Iya, tapi sebelum saya tadi mau tanya soal kenapa pilihnya lagu Dansa Yo Dansa.
Saya mau tahu dulu.
Sepanjang ini beberapa tahun yang lalu.
Karena baru comebacknya sekarang ini kan.
Rilis-rilis single-single yang baru lagi.
Kesibukannya masing-masing apa?
Saya mau tanya dulu dari Mas Noe deh.
Saya jadi produser Peter Pan.
Ya pokoknya band-band banyak lah.
Saya jadi produser bareng Sapung juga. Band-band beken
Oh, band-band beken Indonesia.
Tangan dingin band.
Terus sekarang saya lagi menangani talent baru Java Jive.
Wajah lama.
Wajah lama tapi semangat baru.
Terus kemarin saya juga sempat di Trans Event selama 3 tahun.
Salam buat Mas Iko, Mas Denny, Pak Roy, teman-teman. Masih saudara nih. Nah, masih saudara, iya.
Jadi balik lagi ke kampung halaman.
Dan saya sempat jadi manajernya Mbak Putri Tanjung.
Kalau Mas Edwin apa aktivitasnya, Mas Edwin?
Saya selain main musik sama teman-teman juga saya desainer grafis freelance.
Tapi dulu sempat ngantor, tapi bosen kerja sama orang, jadi akhirnya kerja sendiri.
Oh, tetap lah ya.
kalau mas dany
Mas Dhani.
Kalau aku jadi calon anggota DPR.
Calon wali kota.
kalau dali kontas
kalau mas dany
kalau mas dany
Ini
kalau mas dany
Dengan Ridwan Kamil.
Mau mengganti.
saya dukung lah
Ini antara ini serius.
Kalau Kang Fatur?
Kalau saya mendukung Dhani selalu.
Ya selain sama Java Jive, saya juga sering masih duet sama Nadila kadang-kadang kalau nyanyi solo nyanyi juga masih ya sekitar sekitar nyanyi lah. Ada sedikit usaha lain paling pabrik batu bata. Iya.
Sembako ya.
oh sama nadila itu masih aktif ya kang fatur
Masih kadang-kadang ada beberapa event yang butuh penyanyi duet, mungkin pada eranya kita masih dipakai.
Awet juga ini duetnya.
Jadi semuanya awet lah ya di tahun-tahun itu juga kan.
Nah, kenapa pilih Dansa Yo Dansa untuk comebacknya?
Ya itu karena kita butuh lagu cepat pertama dan ya untuk biar semangat gitu. Terus lagu itu juga udah familiar sekali dan impresi pertama.
Orang dengar lagu itu pasti pengen dansa gitu.
Karena kita sering sekali membawakan lagu itu. Sebenarnya sih pertama kali itu tidak sengaja itu request ya.
Tapi setelah kita bawakan, kayaknya ini Java Jive banget nih kalau kita bawakan, dan ternyata memang ada chemistry di lagu itu gitu.
Yang paling penting kita respect sama senior kita.
Eyang Titiek Puspa yang kemarin berulang tahun 80 lebih ya.
Ya, kita bawain lagu dansa dan di lagu ini juga kita mengajak kolaborasi.
Mas Faris Rustam Munaf. Gitu.
Nah, itu ceritanya gimana tuh awalnya bisa klop ketemu?
Ya, jadi sebenarnya 3 tahun yang lalu sempat ketemu dengan saya, Mas Faris gitu kan.
Kita kolaborasi yuk. Gitu.
Wah siap Mas, wah senang banget karena beliau kan idola saya, idola teman-teman semua.
Idola kita semua lah ya.
Semua kan.
Terus habis gitu kepikiran terus, tapi momennya belum.
Nah, sekarang pas kita ngeluarin single ini momennya kayaknya pas gitu.
Beliau mengisi vokal, beliau juga Kebetulan.
Beliau juga mengagumi sekali.
Eyang Titi ya.
Jadi pas banget gitu.
Ketemu lah. Kita saling
Ini ya seperti kata Dani tadi, kita ini saling respect.
Kita mencoba menjembatani antara ya Eyang Titik terus ke Mas Faris, kita.
Dan kita juga berusaha menyampaikannya ke generasi ke bawah kita. Generasi ke bawah,
Kita supaya ini loh karya musik Indonesia tuh masih ada dan keren gitu. Milenial, ke generasi berikutnya. Oke.
Nah, kan bentar lagi mau ada Konser.
Gelar konser nih. Nah, ini konsernya kapan?
9 Desember. Tanggal 9 Desember.
di titan center
Nah, itu nanti akan ada siapa saja?
Lagunya berapa lagu nih nanti?
Mungkin main 1,5 jam sampai 2 jam ya. Sekitar 16.
Lagu ya, bareng sama Mas Faris juga. Ada 15 repertoar kita. Ya.
Kita kolaborasi dengan Mas Faris juga beberapa lagu dan di lagu dansa juga.
Ada artis lain yang mendukung dalam konser ini?
Dengan Mas Faris.
Dan ini tuh pertama kalinya loh Java Jive sama musisi lain gitu sepanggung dan ngeblend gitu.
Ya setelah latihan-latihan kemarin gitu ngelihat gitu.
Ah, chemistry-nya kayaknya dapet.
Oke, jangan-jangan mau ada karya-karya lain nih setelah
Dan uniknya Mas Faris ngeband sama Java Jive itu bisa jadi ngeblend gitu.
Jadi Mas Faris bukan bawa band lagi, tapi dia datang sendiri bergabung dengan Java Jive sebagai additional keyboardist dan vokalis ya di sini.
Atau mau ditarik jadi

Sebagai additional.
Masa ngelihatnya dia udah ngeblend, Personel dari Java Jazz. Udah ngeblend.
udah anggota ke tujuh gitu
Ini.
Aduh, mau banget. Kan.
Kalau dilihat dari apa ya, terus terang dari skill, dari pengalaman kan jauh banget kita di bawah gitu. Iya.
Tapi pas dengan kita tuh kayaknya beliau itu menyesuaikan ke kita gitu.
Dia sangat membumi gitu.
Itu luar biasa sekali.
Nah, itu kadang-kadang yang sulit cari-cari chemistry ya untuk tim ataupun ya untuk featuring.
Nah, tiketnya berapa nih, Du?
Tiket, karena ini kapasitasnya terbatas sekali di Titan Center ini, mungkin sekitar 400.
Dan ya itu harga tiketnya mungkin jadi lumayan cukup.
Cukuplah gitu ya.
Antara 500 sampai 700 ribu.
Dan kita bisa didapatkan di Raja Karcis atau tiket.com atau langsung aja di browsing di titancenter.com gitu.
Pasti ada informasinya di situ.
Mudah-mudahan segera Anda cari masih tersisa ya tempat duduknya. Karena
amin karena sapu ini dhu
Buat pecinta Java Jive nih kayaknya harga segitu ya kecil.
Iyalah, ya kan.

Sesuatu yang lain gitu ya.
Pertama, kita pertama kali melaunching lagu single Dansa Yo Dansa ini.
Terus kita membawakan tentunya hits-hits Java Jive ya di masa itu.
Hits Mas Faris juga.
Dan hits Mas Faris juga.
Yang dibawakan bersama Java Jive.
Kebayang itu dia.
Nah kan sebelum nanti konser kita penasaran juga nih, pemirsa di rumah juga penasaran, sekalian bonus dengerin lagu Dansa Yo Dansa ya.
Jadi ini ya Java Jive, dansa yuk, dansa.
Jangan ke mana-mana karena nanti Java Jive juga akan kembali hadir seusai Dansa Yuk Dansa ini nanti di akhir segmen dengan perform yang lebih spesial lagi untuk kita semua.
Ya, jadi inilah Java Jive.
Mudah-mudahan ini nggak kepagian buat dansa ya.
Buat apa kau bermuram duda?
Habis waktu dengan percuma.
Carilah temanmu yang sebaya.
Apalagi dia yang kau cinta.
Jangan dicari yang tak ada.
Ku di sini, kau di sana.
Kau asik dengan si dia.
Hari ini hari yang bahagia.
Hari ini untuk sukaria.
Dansalah dansa.
Buat apa kau bermuram durja?
Habis waktumu dengan percuma.
Carilah temanmu yang sebaya.
Apalagi dia yang kau cinta.
Jangan dicari yang tak ada.
Ku di sini, kau di sana.
Kau asik dengan si dia.
Hari ini hari yang bahagia.
Hari ini untuk sukaria.
Dansalah dansa.
Wow, ku di sini, kau di sana.
Kau asik dengan si dia.
Ku di sini, kau di sana.
Kau asik dengan si dia.
Hari ini hari yang bahagia.
Hari ini.

Maria.
Dan.

agro dan papa enjam